Sebuah kereta barang yang mengangkut gulungan baja dari Jakarta ke Surabaya.
Senin pagi anjlok dan terguling di Kabupaten Batang, Jawa Tengah.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
kereta barang dengan nomor lokomotif cc dua ratus enam puluh satu ribu tiga ratus enam puluh tiga
Terdiri dari 20 rangkaian ini anjlok.
Gerbong di antaranya terguling, 4 rangkaian lainnya terlepas.
Kereta anjlok sekitar 500 meter sebelum masuk stasiun Batang, Jawa Tengah.
Saat ini tim evakuasi masih menunggu kereta krain yang didatangkan dari Cirebon atau Solo.
Belum ada keterangan resmi terkait peristiwa ini.
Lalu lintas kereta api di jalur utara sudah dialihkan ke selatan. Kejadian pukul 9 waktu Indonesia Barat. Jadi ada sekitar tadi ada 8 gerbong yang anjlok dan merusak.